Sementara itu, kereta komuter masih menjadi salah satu moda transportasi idaman warga sekitar Jakarta, bahkan di musim liburan.
Komuter Line masih menjadi transportasi pilihan warga untuk berwisata di musim libur Natal dan Tahun Baru.
Warga sekitar Jakarta, Bogor, Bekasi, dan sekitarnya memilih kereta komuter karena praktis dan terjangkau.
Ya, kalau kita sekeluarga sih rencananya pengen ke Ragunan ya. Karena pertama lebih cepat, terus juga nggak capek, apalagi kalau libur, apalagi udah hari terakhir, kayaknya kosong, udah kita naik kereta aja.
Kami dari Kader Jumantik, Gandaria Utara ingin berjalan-jalan rekreasi ke Kebun Raya Bogor.
Ongkosnya atau transportnya terjangkau, murah, aman, dan cepat.
Ke kebun binatang Ragunan bersama anak-anak.
Kenapa pakai kereta?
Karena lebih praktis, lebih murah biayanya. Iya.
Karena Jakarta kan lengang, banyak yang keluar daerah gitu. Jadi saya dari Bogor ke Jakarta.
Setiap hari Commuter Line Jabodetabek melayani setidaknya 400 frekuensi kereta.
Menurut Kepala Stasiun Pasar Minggu, Sutayat,
Pada libur Natal kali ini tidak terlihat ada peningkatan penumpang yang signifikan.
Adapun penumpukan penumpang di depan loket, khususnya di Stasiun Pasar Minggu,
Karena metode pembayaran yang digunakan calon penumpang.
Untuk penumpang, memang ini selama liburan ya, pada saat setiap terjadi liburan.
Bukan hanya Natal kemarin saja, itu memang terlihat seperti banyak.
Sedangkan dilihat dari kenyataannya itu tidak.
Karena memang mereka kebanyakan memakai kartu THB atau kartu harian.
Sehingga terlihat seperti penumpukan di depan loket.
Padahal kalau dibandingkan dengan hari-hari kerja itu justru penumpangnya atau volumenya lebih sedikit.
Kalau volume hari kerja kan mereka sudah mayoritas memakai kartu multifungsi ya atau kartu langganan.
Sehingga ketika mereka masuk ke stasiun langsung menuju ke gate dan langsung masuk.
Kantor Stasiun Pasar Minggu mencatat pada
Warga yang menggunakan Commuter Line pada 24 Desember mencapai lebih dari 18.600 penumpang.
Sedangkan pada tahun ini terjadi penurunan, yaitu lebih dari 16.600 penumpang.
Sedangkan pada hari Natal 2016 tercatat ada 17.000 penumpang.
Tahun ini terjadi sedikit kenaikan, yaitu 13.300 penumpang yang turun di stasiun Pasar Minggu.